Maraknya bisnis startup di Indonesia turut didukung oleh program pemerintah.
Yaitu Gerakan Nasional 1000 Startup Digital.
Bekerjasama dengan Kibar dan Google.
Lebih dari 20 startup dari berbagai kota di Indonesia mengikuti Google Developers Launchpad.
Siapa yang ke sini bukan mau ketemu gua.
Dan dia nggak diusir dari rumah.
Yang paling valuable dari kita.
Termasuk dari tim Google-nya sendiri.

We believe at Google that the most effective way for us to
Impact the startup ecosystem is.
adalah melalui mentor

If we can get one mentor, we can affect 10 startups.
So we've actually had 23 startups from Indonesia.
Part of that program.
And also Indonesian mentors who

dan juga untuk program program yang bergabung dengan program program yang bergabung dengan program accelerator di indonesia juga
And we're really looking forward to

Dengan mengikuti programnya Google Launchpad.
Mengikuti Gerakan Nasional 1000 Startup Digital.
Kita jadi lebih sistematis dalam bekerja.
Yang masih kurang adalah mungkin jangka waktunya.

Program ini ya kalau bisa seminggu nggak apa-apa.
Kebantu banget yang pasti ketemu sama mentor-mentor yang bisa ngejelasin.
Terus bisa nge-breakdown kayak apa yang kita butuhkan.
Apa yang harus kita lakukan nextnya, terus masukan-masukan juga.
Indonesia has very unique problems that only an Indonesian startup can solve.
So we can't expect a company from the West or any other market.
To understand the cultural nuances, the
Ethnicity, the language differences. So I would
karena kita dari kultur itu

The culture because you are from that culture, right? And
Not so much as to try to copy.
The West, but try to innovate here in the
Me in a ways that the people relate to your product. Ada yang namanya program-program.
Yang buat apa namanya?
Buat startup-startup digital.
Ini juga ada, jadi itu adalah langkah-langkah konkretnya.
Memang kan sekarang juga kita lagi mikirkan.
bagaimana cara kita memperhatikan sistem perizinannya
Ini perlu juga diatur suatu sistem perizinan yang lebih mudah.
Jadi supaya apa namanya?
Inovasi-inovasi baru ini pada saat masuk kepada market.
Dia tidak terhambat oleh perizinan yang ada.